Seluruh stakeholder pemberangkatan haji dan umroh di Jawa Timur.
Terus menunggu kepastian dari pemerintah Arab Saudi dan Indonesia.
Terkait kapan layanan umroh serta haji untuk jemaah asal Indonesia dibuka kembali.
Kamis siang, sejumlah biro perjalanan haji dan umroh di Surabaya
Menggelar pertemuan bersama perwakilan Kanwil Kemenag Jatim.
Serta PLT Kepala KKP Kelas 1 Surabaya.
Menurut Kabid Penyelenggaraan Ibadah Haji dan Umroh Kanwil Kemenag Jatim,
Berdasarkan data terakhir pada 6 April 2020.
Saat ini daftar tunggu ibadah haji di Jawa Timur menjadi yang terpanjang se-Indonesia.
Di mana terdapat 1.500.000 lebih calon haji yang mengantre untuk berangkat.
Waktu daftar tunggu pun semakin panjang, yakni menjadi 31 tahun.
Kanwil Kemenag Jawa Timur mengaku siap jika sewaktu-waktu layanan haji.
Kembali dibuka oleh otoritas Arab Saudi dan pemerintah Indonesia pada tahun ini.
Karena sejak 2 bulan lalu.

Di Jawa Timur luar biasa. Jadi antrian haji ini adalah terpanjang di Indonesia.
Yang pertama adalah Jawa Timur ini ada 1.500.000 sekian untuk waiting listnya.
Sampai hari ini per 6 April ini.
Jadi daftar hari ini maka akan masuk di tahun.
2003, 2000, ada 31 tahun.
Seluruh stakeholder pemberangkatan ibadah haji berharap.
Segera ada kejelasan dari pemerintah Indonesia dan otoritas Arab Saudi.
Terkait ibadah haji dan umroh untuk jemaah asal Indonesia.
Agar daftar tunggu tidak semakin panjang.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya.